Masakin buat kamu. Aku ikut aja belanja. Ikut. Mana mungkin bisa-bisa nanti mama diamuk sama.
Al. Kamu tahu dia kan? Ya ampun, Ma, masa nggak boleh juga sih kalau aku ikut belanja?
Kamu tahu kan watak suami kamu itu kayak apa? Sekali dia bilang enggak, ya enggak.
Sibuk sama istrinya. Oh, makin lama deh mama nimang cucunya. Mama, aku berangkat dulu ya.
Ya udah Ren, hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Din, Mama kan nanti mau belanja buat persiapan malam takbiran. Kamu ada yang
Mau dititip biar mama masakin buat.
Kamu? Aku ikut aja belanja. Ikut. Mana mungkin bisa-bisa nanti mama diamuk sama.
Al. Kamu tahu dia kan? Ya ampun, Ma, masa nggak boleh juga sih kalau aku ikut belanja?
Kamu tahu kan watak suami kamu itu kayak apa? Sekali dia bilang enggak, ya enggak.
Udah di rumah aja ya. Ya sayang ya. Mama sama aku di rumah aja ya. Aku temanin.

Selamat pagi. Kenapa sih?
Mau ngapain mereka? Begini Bu Andin, Bu Rosa, Uya disuruh sama orang tua untuk pulang kampung.
Iya Bu Bos, Din. Tadi emak juga udah nelfon, suruh pulang. Sampai kita juga lupa kalau hari ini tuh.
Puasa terakhir ya, besok udah Lebaran. Gitu. Kan di sini saking banyak huru hara jadi lupa. Gitu.
Kiki juga Mbak Andin, Bu Rosa. Sebenarnya Kiki nggak tega kalau Kiki pulang kampung, apalagi.

Itu udah ngomel-ngomel, Mbak, Bu, buat Kiki mudik.
Bertigaan pulang. Tapi.
Tadinya saya berpikir.
Saya mau memberikan THR ke kalian 5 kali lipat gaji kalian.
Dan tetap di sini membantu Andin.
Sampai persalinannya selesai.
Ya tapi kalau keputusan kalian mau pulang kampung ya udah.
Saya nggak maksa. Berarti THR-nya nggak jadi.
Gini, saya kasih kesempatan kalian untuk berpikir.
Tinggal telepon mak saya. Mak nggak jadi pulang, jagain Andin. Bisa, bisa, bisa, bisa, bisa. Ya, ya. Kiki juga, Mas. Kiki.
Ganggu kok. Kiki.

maka jadi pulang penjagaan andin
kiki gak jadi perang kampung

gak kan mas
bisa diatur pak bos
Berarti di sini kan?
Din, tolong diatur ya.
Transfer buat gaji mereka.
Kalian stay di sini. Oke, terima kasih.
kalian stay di sini
terima kasih mbak
Kamu.

terus terus terus
Care of us.
aku berangkat kantor ya
Ya, Nak. Iya, Pak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Bye.
Pelan, pelan, pelan. Mas, jangan lari, jangan lari, jangan lari.
Jangan lari.
Papa berangkat kerja dulu ya, Nak.
Jadi anak yang kuat.
Jagain mama ya.
Tumben biasanya harus disuruh.
hati hati pak rendy
nih jangan berest rosie itu

Enggak, Ki. Ngapa lo jadi nabok gue, Ki? Ya takutnya mimpi. Ya kagak, Ki.
Pedas lagi nih pipi. 10 kali lipat. 10 kali lipat.
Ini sih beneran Ki, ada bulan yang jatuh ke kita Ki, pertigaan. Masya Allah.
Ya Allah, 10 kali lipat.
Ini mungkin berkah Ramadan tahun ini buat kita yang Kiki.
Uya mau beli motor supaya Uya kalau ke mana-mana nggak naik angkot lagi.
Siapa tahu gue nanti dapat calon.
Terus gue nikah lagi deh.
Biar makin demplon di depan Mas Randy.
Sekarang begini aja dah.
Kasih tahu kalau kita nggak jadi mudik.
Lu jadi pulang kagak?
Uya nggak jadi mudik.
Lu kagak jadi pulang.
Kasihan Pak Bos, rumahnya nggak ada yang jagain.

malu kan kangen emak